Masih bersama Profesor Mahfud MD, Menteri Koordinator Bidang Polhukam.
Kita sekarang bicara mengenai demokrasi, Prof.
Ini demokrasi juga masalah politik, gonjang ganjing.
Capek juga kita kadang-kadang biaya politik kita super mahal katanya.
Sehingga banyak bupati, gubernur kena tangkap oleh KPK.
Yang katanya sudah agak lemah sekarang gitu Prof ya.
Tapi betul Prof bahwa memang ada rencana pemerintah untuk mengevaluasi pilkada langsung sekarang.
Yang katanya berbiaya mahal dan disambut gegap gempita, Prof, oleh sebagian besar.
Banyak juga politisi-politisi yang suka katanya.
Kembalikan lagi ke.
Bukan pemerintah. DPR. Itu Pak Tito Karnavian itu punya gagasan.
Tetapi belum disetujui atau bahkan tidak disetujui oleh presiden.
Tidak disetujui oleh presiden.
Kan Presiden mengatakan pilkada tetap pemilihan langsung dengan segala kekurangannya tinggal diperbaiki.
Pemilihan kepala daerah itu mau diubah.
Itu bukan mengubah substansinya sebagai mekanisme pemilihan langsung.
Tapi dicari celah-celahnya agar masalah-masalah yang timbul menyertai itu diperbaiki teknisnya.
Tapi kalau pemilihannya tetap kata presiden ya, kata presiden.
Pemilihan tetap langsung, itu sikap Presiden Republik Indonesia.
Jadi pemerintah akan mengevaluasi dalam arti teknis.
Kayaknya sih tidak akan masuk ke soal-soal cara pemilihan.
Karena sebenarnya kan kita sudah punya pengalaman ya.
Dulu semua partai politik, DPR, seluruh lembaga negara setuju agar kembali ke pemilihan di DPRD.
Disetujui semua jadi undang-undang.
Tapi kemudian mendapat protes dari masyarakat.
Lalu diundangkan tanggal 30 September, dicabut tanggal 2 Oktober.
Hanya sehari berlaku, dicabut dengan Perpu.
Karena apa? Masyarakat tidak menghendaki.
Itu artinya apa? Masyarakat.
Itu didengarkan suaranya oleh pemerintah.
Nah, sekarang juga kan didengarkan oleh presiden.
Meskipun nanti tentu akan tergantung pada substansi apa yang akan dibawa di dalam prolegnas yang akan datang.
Kan harus masuk prolegnas dulu nih.
Tapi perlu ada evaluasi besar-besaran, Prof, terkait dengan sistem pemilu, sistem politik kita yang high cost ini.
Ya pastilah akan ada evaluasi besar-besaran, tetapi tidak menyangkut soal mekanisme pemilihan.
Jadi jangan khawatir publik tuh Prof ya.
Karena kalau pikirannya itu, kalau di dalam pemilihan langsung kayak sekarang banyak money politics, pemilihan lewat DPRD juga banyak money politics.
Cuma bedanya apa? Lewat DPRD itu money politicsnya borongan.
Kalau pemilihan langsung, money politicsnya eceran.
Kan sama aja. Iya. Tinggal bagaimana kita.
Tukang bakso dan tukang bakpao kebagian ini uang juga gitu di lapangan itu, Prof. Oke.
Sama-sama jelek kan, tinggal mencari bagaimana menghalangi ini.